Petugas Subdit 5 Cyber Ditreskrimsus Polda Jawa Timur menangkap satu DPO muncikari artis yang terkait dengan Vanessa Angel di Jakarta.
Dengan penangkapan, polisi masih mencari keberadaan tiga muncikari lainnya.
Setelah buron hampir satu minggu, salah satu DPO yang merupakan muncikari prostitusi online berhasil ditangkap Senin malam.
Muncikari berusia 32 tahun warga Jakarta itu diringkus di sekitar tempat tinggalnya di Jakarta.
Sebelum penangkapan, wanita tersebut mengaku ingin menyerahkan diri ke Polda Jatim.
Namun niatnya batal dilakukan karena dihalang-halangi oleh rekannya sesama muncikari berinisial M yang kini menjadi buronan polisi.
M sendiri merupakan salah satu muncikari yang bekerja di salah satu production house di Jakarta.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut, saat ini muncikari yang ditangkap sedang dalam perjalanan menuju Mapolda Jatim.
Bersama dua muncikari lainnya yang telah ditangkap, muncikari berinisial FT ini aktif menjalankan bisnis prostitusi online.
Bertempat di Jakarta, kita lakukan penangkapan Saudara Fitri yang sebelumnya dihalang-halangi oleh Saudara W. Nah, Saudara W ini menghalang-halangi Saudara Fitri untuk datang ke Polda.
Jawa Timur, sehingga kita melakukan penangkapan di Jakarta terhadap Saudara Fitri. Nah, dari Saudara Fitri akan
Terbongkar nantinya beberapa hal yang saya katakan tadi, yang kemarin tuh ada barterisasi antara beberapa daripada mucikari ini.